Sejumlah nama juga akan turut meramaikan film ini, di antaranya Isyana Sarasvati, Ardit Erwandha, Kelly Tandiono, hingga Randi Niji.
Dari pagi sampai malam kan mungkin kerja.
Itu tuh pas DBL tuh kita baru 2 kali tanding itu udah kalah.